Sebanyak 37 perjalanan setiap hari disediakan PT Kereta Api untuk pemudik di Stasiun Pasar Senen.
Lebih dari separuh tiket yang tersedia untuk mudik telah habis terjual.
PT Kereta Api memprediksi rata-rata 14.000 penumpang per hari di masa Lebaran 2024 mulai terjadi sepekan jelang Lebaran.
Dan lebih dari 317 ribu tiket kereta api juga telah terjual selama 22 hari, mulai dari tanggal 31 Maret hingga 21 April 2022.
Sedangkan untuk 2 hari jelang Lebaran, yaitu 10 dan 11 April, lebih dari 93%.

Bagi yang menggunakan bus di Terminal Kalideres pada 18 hari jelang Lebaran, belum ramai oleh pemudik.
Pengelola Terminal Kalideres juga sudah siap dengan posko terpadu mudik 2024. Diperkirakan.
Diperkirakan jumlah penumpang bertambah pada sepekan sebelum Lebaran tiba.
Saat itu pengelola Terminal Kalideres juga mendirikan posko terpadu untuk kesehatan hingga asuransi transportasi.